Perkelahian antar siswa terjadi di ruang kelas di salah satu sekolah menengah atas di Kabupaten Gorontalo viral di media sosial.
Dalam video terlihat dua orang siswa menganiaya seorang temannya.
Sementara pihak sekolah membenarkan kejadian itu terjadi di sekolah mereka pada saat jam istirahat.
Pemicu perkelahian karena salah satunya mencontek saat ulangan.
Berjanji untuk tidak mengulangi, kami merasa sangat senang itu karena siswa bisa memahami kekeliruan-kekeliruan mereka.
Dan insya Allah dengan kejadian ini seluruh siswa, ya, seluruh siswa bisa memaksimalkan medsos ataupun kegiatan-kegiatan lainnya sesuai dengan yang diarahkan oleh pihak tim sekolah.
Sementara itu, RH, siswa kelas 10 ini yang menjadi korban penganiayaan saat ini masih ditemani orang tuanya dan belum masuk ke sekolah.
Tak terima anaknya mendapat kekerasan, keluarga melalui kuasa hukumnya sudah melaporkan kejadian tersebut ke Polda Gorontalo Sabtu lalu.
Aksi tawuran antar pemuda terjadi di kawasan Pacar Keling, Tambak Sari, Surabaya.
Seorang pemuda terkena tebasan senjata tajam di kakinya hingga nyaris putus.
Tak berselang lama, polisi pun berhasil menangkap salah seorang pelaku tawuran, sedangkan pelaku pembacokan korban masih dalam pengejaran polisi.
Itu awal rekan-rekan bukan antar geng dan enggak. Ini persoalannya hanya di jalan tadi. Ada kacuk tadi itu. Ya.
Kondisi korban saat ini?
Sekarang sudah agak mau pulih, pulih sudah.
Mulai agak pulih ya, kakinya sudah.
Selain menangkap tersangka berinisial IR, polisi juga mengamankan barang bukti berupa celurit panjang dan pakaian milik korban.
Hingga kini polisi juga masih memburu pelaku pembacokan yang biasa dipanggil Rocok.
Tim Liputan CNN Indonesia.